Pasien positif virus corona meninggal dunia di Rumah Sakit Dr. Muwardi Solo, Jawa Tengah.
Pihak Rumah Sakit Muwardi Solo tidak bisa memberikan data dan juga statement.
Kasubag Humas dan Hukum Rumah Sakit Moewardi Solo mengatakan bahwa kewenangan semuanya saat ini sudah ada di pemerintah provinsi.
Melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan jurnalis foto CNN Indonesia Kartika Bagus di Solo, Jawa Tengah.
Kartika Bagus, selamat siang. Terkait dengan konfirmasi yang juga dibenarkan oleh jubir wabah corona Ahmad Yurianto.
Bisa saya konfirmasi kepada Anda, apakah ada tanggapan dari pihak rumah sakit terkait hal ini?
Selamat siang, Hanum.
Eh,
Tadi pagi ketika Kasubag Humas Eko Haryadi ada acara sosial.
Sosialisasi tentang virus corona.
Beliau tidak berani mengatakan banyak karena pemenang data dan sebagainya ada di pemerintah provinsi.
Sehingga tidak bisa kami gali lebih banyak perihal pasien yang meninggal dunia positif corona.
Oke. Nah, Ya, silakan Kartika Bagus.
Namun dari Dinas Kesehatan Solo saat ini berupaya untuk
Menelusuri traffic dari pasien ini ke mana saja dan sampai dia dirawat di Rumah Sakit Moewardi Solo.
Dari keterangan pihak rumah sakit, apakah Anda juga sempat memfollow up langsung ke pemerintah provinsi terkait dengan informasi ini?
Sementara data yang kami peroleh itu, pihak Dinas Kesehatan Kota Solo berupaya untuk menggali lebih dalam traffic.
Kemudian dia kontak dengan siapa saja selama ada di Solo dan juga luar kota Bogor yang dia sebelumnya pernah berada di sana selama 2 hari.
Bagus, sampai saat ini perlu juga kami konfirmasi di RSUD Dr. Moewardi Surakarta sendiri.
Ada berapa banyak pasien positif corona yang dirawat maupun yang PDP yang saat ini tengah dirawat di sana?
Kalau yang positif.
Belum ada, hanya tinggal satu ini yang masih dalam pemantauan.
Hasilnya belum ada pemberitahuan, cuma dia masih dalam kondisi dirawat.
Oke, baik. Bagus, apakah Anda mendapatkan informasi lanjutan mungkin dari pihak keluarga yang menjemput pasien terkait dengan rencana pemakaman?
Atau bagaimana skema pemulangan jenazah dari pasien yang wafat akibat positif
Kami belum mendapatkan update sama sekali karena begitu tertutupnya Dr. Muwardi sehingga info semacam itu belum kami dapatkan.
Oke, dari pantauan Anda sendiri juga apakah ada pasien yang mengalami mungkin simptom terkait dengan yang merujuk kepada corona?
Ataupun yang datang ke sana yang Anda dan rekan-rekan media lihat di sana.
Apakah ada pasien yang datang begitu untuk memeriksakan dirinya terkait dengan wabah ini?
Yang datang belum.
Ada cuma satu yang masih dalam pantauan, kebetulan dia bersama dengan korban yang meninggal ini.
Oke, baik. Kartika Bagus, kami masih terus menunggu informasi dari Anda. Terima kasih atas laporan Anda.